Gue harus laporin ini ke Bang Kobar.
Lo ngapain ngalangin jalan gue?
Lu tuh baru bisa nyetir motor.
Tante kok sama Abah bisa ada di sini bareng?
Terus calon istri abang mana?
Mbak, kenapa, Mbak?
Sepertinya Abah Rama kamu.
Udah gak peduli lagi sama kamu.
Saya mendapatkan gambar ini dari.
Orang yang saya suruh untuk nyariin Abah.
Kasian kamu, Raya.
Ini kesempatan baik buat saya.
Kamu jangan memikirkan apa-apa dulu.
Tenangkan pikiran kamu.
Yang penting kamu sembuh.
Kalau kamu tenang.
Ketenangan kamu itu akan mempercepat proses penyembuhan.
Konsentrasi mencari Neng Raya kamu mah.

Sudah kekulilingan.
Sekarang waktunya istirahat dulu.
Ya, gitu. Kalau gitu ya sudah.
Saya beli minuman dulu ya.
Neng Raya ada tidak di daerah sekitar sini? Eh.
Anda bertanya pada saya.
Menurut saya, Broding.
Anda bertanya sama saya.
Bahwa saya teh seperti dukun.
Nya teu nyaho atuh sia teh sarding.
Kabur Neng Raya.
Yang paling parah.
Yang paling tidak bisa dikendalikan.
Lah terus kita mau ke mana dong?
Cari muter kanan kiri.
Kanan kiri mau ke mana, Sardung?
Nah, itu kita teh tidak tahu petunjuknya samskel. Hah? Samskel? Naon? Hah? Tidak tahu petunjuknya sama sekali. Gaya pisan sih udah abong-abong di jalan.
Ngagaul pisan. Ding ding ding ding, dung dung dung. Mas, eta. Aya Sekedap, sekedap, sekedap, sekedap, sekedap. Pakai jaket Black Cobra. Eta anak buah nasi kelek. Oh, Ya kudu di wah, ya mah kudu diberesan ya. Ayo naon ya? Ayo tuh. Ayo, ayo, ayo. Bahaya, bahaya, hah? Dicegat euy. Hah? Aya naon ya? Hah? Wah, Guys. Jiga ninja mana euy? Si aki-aki tua. Anak buahnya Abah. Eh? Oh, belum tahu tenaganya. Sat. Orang tua teh ya, santannya lebih kental. Ah, Kalian. Tahnya.
Silakan Wa Dadang. Wa Dadang Ayo, ayo, ah. Yo, Pak.
Kurang ajar kamu ya. Hah?
itu anak buah nasi kelek
Aduh.
Gue.
Penasaran euy. Udah. Awas ya, awas. Wah, Neng Raya lah. Allah, ah, bahe.
Barusan kita ketemu anak buah Rama. Mereka
Dekat Villa Bang Kobar. Oh ya? Terus lu
Habisin kan mereka? Iya, mereka kabur, Lex. Oh iya udah.

Ke Bang Kobar. Maksud lo apaan?